Ini dia. Bagaimana caranya menaklukkan manusia serigala.
Waduh, banyak pilihannya.
Coba lebih lengkap.
Ah, Pak Rete.
Sampai seklek begitu kayaknya.
Saya lagi sakit kepala, Pak Rete.
Kepala mas sini, masa sini?
Kadang mah pikirannya makan terus.
Biarin Adam lapar tahu.
Oke, berarti sekarang teh waktunya menunggu.
Manusia serigala datang.
Begitu dia datang, celek.
Naik ke atas. Hah, baru saya dari bawah.
Sia maneh sia sia.
Shh, jangan berisik.
Nanti kalau manusia serigalanya udah datang.
Kamu embe-embean ya.
Ame saya tahu.
Aduh, kenapa banyak semut sih?
Ih, semua tahu aja sih.
Sama janda cantik.
Harusnya Brondong dong yang nempelin aku.
Aduh, masuk ketek.
Aduh, aduh, kegigit.
Kok doyan diketek sih?
Aduh, kena ngegantiin deh.
Ih, si kambing teh kumaha sih?
Udah dibilangin kalau diculik jangan berontak.
Tapi teriak atuh tong pasrah wae.
Jadi kan kedengeran sama saya.
Ini teh rancangan jebakan luar biasa loh.
Dari tentara Amerika.
Manusia serigala bisa lewat gitu aja?
Manusia serigala lulusan mana sih?
Tuh, talina pageh.
Ada yang denger gak sih?
Ini teh Mami kejebak.
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya

Manusia serigala.
Hantu! Hantu! RT, RT, Assalamualaikum. RT, Pak RT, assalamualaikum Pak RT. Aduh, Pak RT, aduh. Ada apa ini teh? Aduh, Pak RT, gawat Pak RT.
Pak RT, aduh Pak RT, kambing saya Pak RT dibawa sama manusia serigala Pak RT.
Sama Pak RT, saya coba udah nahan, tapi tetep aja tuh hewan ternak dibawa kabur, Pak RT.
Ini kenapa lagi? Ini kenapa lagi?
Pak RT, saya hampir mau dicakar manusia serigala, Pak RT.
Ceritanya begini Pak RT. Saya lagi kasih makan kambing saya Pak RT.
Tiba-tiba datang manusia serigala itu, Pak RT.
Daripada dia mau cakar, ya saya kabur aja.
Pak RT. Waduh, Pak RT, ini bahaya nih, gimana Pak RT?
Pak RT mau ke mana? Aduh, mau ke mana Pak RT?
Bukannya mengayomi warga malah kabur, gimana sih?
Gimana mau mengayomi? Saya emang mikir aja mau dicakar tiba-tiba sep sep sep.
Aduh, muka saya compang camping, nggak bisa jadi selebgram lagi nih.
Aduh, Pak RT gimana sih? Masa mikirin diri sendiri?
Iya, ini gimana sih Pak RT?
Keluarga saya mau dikasih makan apa, Pak RT?
Kalau nggak ada yang bisa dijual lagi.
Ah, bener tuh.
Doakan saya akan menangkap manusia serigala itu.
Emang Pak RT berani?
Emang Pak RT berani?
Ini Pepe.
Tapi kan saya punya hansip, punya warga yang membantu saya.
Maksudnya Pak RT berani nggak? Jangan bawa bawa hansip.
Saya tidak akan sendirian.
Kita akan sama-sama menangkap mereka, oke?
Hidup Pak RT.
Hidup Pak RT.
Eh, tolong.
Gimana keluarnya nih gini caranya?
Itulah gunanya punya badan gendut.
Udah mulai kendor nih.
Ternyata jatuh teh sakit.
Aturan pengen bikin Rafa sama Ali bangga karena maminya bisa nangkep manusia serigala.
Kejebak sorangan.
Coba loba sireum, banyak semut, katojos deui bujur.
Dibawa pergi diem aja.
Dasar kambing lenje.
Jangan-jangan kambingnya teh awewe meureunan.
Mendingan lapor aja lah ke Pak Rete.
Mau komplain sama Pak Rete.
Walaupun jarang ada jalan keluar, tapi minimal saya bisa ngomel-ngomel sama Pak Rete gara-gara jatuh.
Ah, bangun lalaunan.
Untung mantan model kurang terkenal.
Tanya dulu ah.
Nah, ini dia.
Bagaimana caranya menaklukkan manusia serigala?
Waduh, banyak pilihannya.
Ah, manusia serigala.
Oh.
oh ini dia
Ah, Pak.
oh ini dia
T.
oh ini dia
oh ini dia
Naon?
baik ini dia
baik ini dia
oh ini dia
udah di daang
Sini, masa sini?
Maksudnya.
orang helot ah forget namanya
Udah di rumah aja.
Eh, jangan menghina ya, bilang-bilang saya 75 tahun.
Pak Rete bercanda aja.
Saya teh jatuh dari pohon karena abis ngejebak manusia serigala.
Saya bikin jebakan, saya taruh kambing.
Pas manusia serigala datang, langsung ketarik sama jebakannya.
Efek teh si kambingna leungit.
Manusia serigalanya nggak ada, sayanya kebetot ke atas pohon.
Makan tuan, Pak Rete.
Lagi kenapa sih manusia serigala itu pakai ditangkap segala?
Heh, Pak Rete, manusia serigala teh harus ditangkap.
Pak Rete sih bukannya gerak cepet.
Harusnya Pak Rete itu sudah mulai bertindak.
Warga itu udah mulai diteror.
Ternak banyak yang hilang gara-gara manusia serigala.
Pak Rete malah main handphone.
Ini bukan main handphone.
Saya lagi googling bagaimana caranya menaklukkan dan menang.
Menangkap manusia serigala.
Terus kumaha cenah carana?
Katanya manusia serigala itu akan tunduk dan takluk oleh peluru yang terbuat dari perak.
Tapi kalau peluru teh kan berarti harus ada senjatanya, Pak Rete.
Senjata eta teh kan ilegal.
Nanti kita ditangkap sama polisi.
Iya juga ya.
Piraku cuman pelurunya aja kita alungin gitu aja.
Kan nggak akan nembus atau cuma dilempar gitu mah.
Harus ada peluncurnya.
Saya ada ide, Pak Rete.
Belum dong, diomongin dulu.
Jadi gitu, Pak Rete.
Bu Ranti akan membuat panah yang ujungnya adalah terbuat dari perak.
Dan nanti akan diluncurkan ke manusia serigala. Betul kan?
Saya RT teladan.
Iya, Pak Rete hebat.